Iya, keluhan akan minimnya partisipasi BUMN di ajang Formula E Jakarta.
Muncul dari Ketua Panitia Pelaksana Formula E Ahmad Sahroni.
Menurut Sahroni, Formula E digelar bukan untuk Anies ataupun Jakarta semata.
Melainkan untuk Indonesia.
Apa sebenarnya yang menjadi pertimbangan stakeholder BUMN?
Apakah teknis seperti waktu penyampaian proposal yang tidak tepat?
Atau mungkin ada pertimbangan politis?
Kita akan ulas topik ini bersama langsung Ahmad Saroni.
Ketua Panitia Pelaksana Formula E Jakarta.
Perjuangan DPRD DKI Jakarta. Selamat malam, Bang Gilbert. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Bang Syaroni. Dan ada Ujang Komarudin, pengamat politik. Selamat malam, Kang Ujang. Selamat malam, Mbak Eva, Bang Roni, dan Bang Gilbert. Baik, saya langsung ke Bang Roni dulu. Bang Roni, ini tegas sekali ya, Anda sampai mengatakan hadir untuk Indonesia, bukan untuk Anies dan
Jakarta. Mengapa harus ditegaskan kalimat itu, Bang Roni? Karena selalu dikaitkan politik.
Sayang banget event dunia digabungkan dengan politik yang memang sekarang lagi hit.
Nah, yang saya katakan kemarin adalah.
Dari hati yang paling dalam.
BUMN ikut serta.
Tidak mengucapkan berapa nilai uangnya.
Tapi dia berperan serta saja untuk mendukung Formula E aja.
Kita udah bangganya luar biasa.
Tapi kenapa sekarang?
Ko Arya Sinulingga, saya nggak kenal yang bersangkutan.
Mengatakan satu bulan sebelum proposalnya baru masuk.
Sekarang nggak usah banyak alasan.
Kalau nggak kasih, udah nggak kasih aja.
Oke, jadi ceritanya sebenarnya bagaimana?
Jadi sampai saat ini memang belum ada BUMN yang memberikan dukungan ya.
Berarti ya Bang Roni ya.
Jadi cerita sebenarnya bagaimana?
Sebenarnya bagaimana?
Tidak sebulan sebetulnya.
Proposal masuk.
Sampai ketemu Pak Erick Thohir di kantor.
Sebelum beliau ke Amerika.
Bantuan yang bersangkutan BUMN.
Dan saya sampaikan kok.
Kalau BUMN nggak ikut serta.
Dalam ajang Formula E.
Menurut gua aneh.
Boleh dikonfirmasi kok langsung ke Pak Menterinya.
Dan apa jawaban Pak Erick waktu itu?
Walaupun nggak kenal, saya WhatsApp duluan.
Nggak dibalas sama dia.
Jadi terang-terangan aja ke CNN nih, untung live. Jadi biar tahu.
Event Formula E di dunia. BUMN-nya itu terlibat, ikut.
Mendukung secara moral aja kita udah bangga kok.
Artinya dukungan secara moral juga tidak ada begitu, Bang Roni?
Dukungannya tidak ada sama sekali.
Ada, secara moral nggak ada.
Mengatakan di media kayak kami dukung BUMN untuk kepentingan negara.
Jadi saya pengen bahwa Pak Gilbert aja yang kritisnya luar biasa.
Kepada kami panitia, kita bangga bahwa kritikan itu adalah untuk kita.
Benar-benar fasih dan afdol mengadakan acara ini dengan seksama.
Saya hormat sama Pak Gilbert.
Luar biasa kritikan itu moral, walaupun kritik tapi moral.
Itu yang saya
Perlu sebenarnya.
Saya nggak kepikiran, emang saya mau capres.
Makanya saya katakan di sebelah Anies langsung, ini bukan untuk Anies dan Jakarta.
Tapi untuk Indonesia. Kenapa? Begitu.
Kenapa langsung secara spesifik menyebut Anies terlepas begitu ya?
Memang karena Anies Gubernur DKI Jakarta.
Memang kenapa kemudian langsung mengaitkan dengan ini?
Apakah memang ada indikasi memang ini kemudian diduga
Dikait-kaitkan dengan politik 2000.
Kan semua calon.
Ada calon-calon besar di republik ini yang luar biasa nama-namanya hebat.
Termasuk Erick Thohir.
Namanya masuk dalam pencapresan akan datang mungkin.
Akhirnya semua dilibatkan dengan politik yang bersamaan dengan event dunia.
Politik kan ya politik.
Politik yang terjadi nanti di 2024, siapa pun yang akan maju.
Siapa pun yang akan berhelat terhadap capres lainnya.
Kalau memang garis tangan jadi, ya jadi.
Kalau enggak, ya apa jadinya kalau akhirnya politik dijadikan
Itu tempat untuk mengintimidasi produk motorsport dunia gitu.
Oke, baik, sekarang saya ke Bang Gilbert.
Bang Gilbert, kalau DPRD DKI Jakarta memandangnya
Sama seperti apa yang kemudian disampaikan Bang Roni ini.
Apakah memang tidak ada support, bahkan support moral pun terhadap ajang Formula E ini?
Memang ada kaitannya begitu ya dengan unsur politis ini.
Baik, makasih Mbak.
Saya pikir agak sedikit beda persepsi kita.
Karena kalau dikatakan ini untuk kepentingan negara.
Sebenarnya dari awal istana sudah membantah tidak terlibat.
Karena kalau ini sukses.
Tentu kesuksesan gubernur dan Bung Syahroni.
Tapi kalau gagal jangan juga dilibatkan gitu loh kalau negara terlibat.
Lalu kemudian kalau Menteri BUMN mengatakan itu karena keterlambatan proposal yang masuk.
Tentu kita mesti hargai juga.
Saya tidak menyalahkan Bung Syahroni sebenarnya, tapi nanti saya akan jelaskan.
Tetapi kemudian bahwa kalau kemudian itu terlambat.
Sampai saya dengar tanggal 25 itu rata-rata masuk, 25 Mei.
Dan saya tidak salahkan Bung Sahroni dalam hal ini. Nanti saya akan jelaskan.
Jadi kemungkinan ada kesulitan secara teknis buat BUMN.
Karena mereka kan kita tuntut untuk kemudian bekerja profesional.
Kalau mereka dengan waktu yang begitu.
Sempit harus memberikan subsidi sponsor.
Tentu tidak mungkin, itu yang pertama.
Nah, kembali ke Bung Syahroni.
Saya justru kasihan lihat Bung Sahroni ini. Benar ya Bung Sahroni ya?
Karena saya merasa Bung Sahroni ini dimanfaatkan untuk sebuah perhelatan.
Yang sejak awal sebenarnya sudah penuh dengan polemik dan penuh dengan pelanggaran aturan.
Niat baiknya itu dimanfaatkan sehingga terjadi hal demikian.
Kalau saya melihat, ini kan sebenarnya kita harus mendukung good corporate governance ya.
Keprofesionalan daripada BUMN tadi.
Sampai kemudian mereka tidak terlibat.
Nah, sekarang Bung Syarwani sebagai ketua panitia ini sebenarnya sampai harus beli tiket.
Mengeluarkan uang pribadi, mengeluarkan semacam rekayasa lah buat kemudian masyarakat datang.
Itu sudah luar biasa.
Tetapi kita harus melihat bahwa.
Formula E ini sudah sangat merugikan buat APBD DKI.
Lalu kemudian BUMN ini kita salahkan juga tidak pada tempatnya saat ini.
Karena mereka juga waktunya sangat sempit untuk kemudian memutuskan.
Dan kalau dikatakan Bung Arya Sinulinga tidak menjawab.
Saya bisa memaklumi karena keputusan tentu di tangan menteri ya.
Jadi yang bersangkutan agak kesulitan.
Nah, kalau kemudian masalah yang lainnya dikaitkan dengan pemilihan presiden dan segala macam.
Saya kira itu berlebihan.
Karena kita melihat ini adalah sebuah pemborosan sebenarnya di DKI.
Sehingga kita kemudian dari awal mengkritisi.
Tetapi dalam kondisi sekarang kami sangat berharap.
Khususnya fraksi PDI Perjuangan sangat berharap ini sukses.
Saya berharap ini mengembalikan kemudian APBD yang begitu besar terpakai.
Dan kita berharap perhelatan ini tidak sampai kemudian terjadi masalah lah besok.
Karena ini benar-benar kemudian kita jadi kebingungan dengan uang yang begitu besar.
Usaha yang dilakukan oleh Bung Sahroni begitu besar.
Cuman saya harapkan kita evaluasi ini nanti sesudah selesai perhelatan.
Sementara itu dulu saya kira.
Oke, kalau kemudian tadi disebutkan sebetulnya alasan yang disampaikan oleh Kementerian BUMN ini.
Bisa cukup diterima begitu ya, Bang Gilbert.
Bagaimana kemudian seperti tadi disampaikan Bang Roni soal dukungan moral.
Sama sekali tidak ada dukungan.
Panitia merasa sama sekali tidak ada dukungan moral gitu dari pemerintah pusat.
Anda melihatnya bagaimana?
Loh, kan presiden datang.
Bahwa kemudian datang ke tempat itu lalu.
Kemarin diartikan kan semua mendukung.
Kita mengatakan itu adalah kewajiban kepala negara untuk melihat sebuah perhelatan.
Yang kemudian sudah menelan emosi yang begitu mendalam dan mendapat liputan yang begitu luas.
Bahwa BUMN tidak melakukan.
Yang saya tahu Mandalika itu pun setahun sebelumnya mereka mengajukan proposal.
Sehingga saya merasa kalau saya punya perusahaan kemudian didatangi mendadak.
Walaupun saya tahu bagaimana usahanya Bung Sahroni mendatangi.
Tetapi mereka juga kan terikat dengan aturan.
Bahwa mereka harus memberikan keuntungan buat negara.
Karena tentu kami anggota legislatif juga akan meraih BUMD.
Kalau mereka dengan mudahnya mengeluarkan dana walaupun itu dana CSR begitu.
Nah, kembali ke sini.
Apa pun yang terjadi ini, saya kira waktunya begitu sedikit.
Saya kira kita konstruktif saja melihat bahwa ini semua adalah masalah teknis.
Tidak ada desain.
Dan nyatanya ada satu BUMN yang ada perusahaan yang juga ada dana pemerintah di situ ya.
Indosat itu kan ada dana dari pemerintah juga di situ.
Jadi kalau dikatakan ya tidak juga begitu ya.
Saya berharap ini jangan kemudian terlalu jauh ditafsirkan.
Saya tahu emosinya Bung Sahroni ini lagi tinggi karena ya tegang ya, besok tinggal acara.
Walaupun cuma 45 menit besok. Ya Bung Saroni ya.
Baik, Bang Roni silakan ditanggapi, ini sebetulnya memang pure masalah teknis.
Kalau DPRD melihatnya demikian gitu.
Dan ya kemudian Anda dianggap mungkin dimanfaatkan.
Bagaimana tanggapan Anda?
Pak Gilbert, terima kasih.
Luar biasa dari awal.
Ini bukan masalah dimanfaatkan.
Kebetulan kan saya sebagai pelaku motorsport juga sebagai pembalap yang ya pembalap odong-odong lah.
Tapi di sini.
Seperti kayak tadi bilang ada BUMN ikutan juga ya.
Indosat itu PMA, Pak Gilbert.
Saya udah lihat kok.
Nah, problem yang terjadi saat ini adalah kita memiliki rasa bahwa event ini bukan event kelurahan.
ini eventnya dipercaya
Ini eventnya dunia yang dilihat dan ditonton dari 150 negara pada hari Sabtu besok.
Dan ini menjadi kebanggaan mestinya.
Bukan kebanggaan kepada orang dan pada Jakarta saja.
Tapi pada Indonesia.
Tentang mekanisme aturan yang berlaku.
Bagaimana aturan sponsorship dan seolah olah waktu yang mepet.
Masalahnya adalah keinginan untuk bersama dalam kegiatan event internasional.
Itu kan bagian dari urusan bangsa dan negara.
Dan Pak Gilbert tadi.
Pak Gilbert, sekali lagi.
Ini bukan lagi bagian dari wilayah Jakarta saja.
Ini langsung dalam sorotan dunia.
Ajangnya ajang dunia.
Bukan ajang hanya Jakarta Utara, Jakarta Barat, Jakarta Timur, bukan.
Jadi kita memisahkan pandangan Pak Gilbert dengan pandangannya.
Saya memberikan pandangan bahwa ini adalah event event dunia.
Jadi semua konsennya kepada ke sana.
Nah, terkait dengan pembelian tiket saya secara pribadi.
Saya sudah sampaikan tadi sore bahwa.
Saya punya keluarga yang cukup banyak.
Saya pengen beli, semua orang pengen ikutan nonton.
Dalam kapasitas bahwa saya sebagai ketua panitia juga bertanggung jawab.
Bahwa ini adalah kita semua kebanggaannya.
Bukan hanya kepada Jakarta, tapi kepada Indonesia seutuhnya.
Bapak Presiden hadir kemarin.
Sebulan sebelum ini terbentuk.
Ini bentuk wujud bahwa kita harus bertanggung jawab.
Pada pimpinan negara untuk disajikan kepada dunia.
Ini rasa.
Rasa perasaan bagaimana merasakan event ini jangan dibawa ke politik.
Jangan olahraga dunia dibawa politik, jangan.
Marilah kita dewasa sedikit tentang situasi.
Bahwa ini hayo kita semangatkan dalam program penyelenggaraan G20 nanti Oktober.
Itu aja, tidak ada yang lebih dari itu.
Untungnya saya nggak capres.
Kalau saya capres ini saya pergunakan untuk kampanye saya.
Baiklah, baiklah. Saya akan minta perspektif Kang Ujang.
Apakah memang sebetulnya kita sudah mendengar ada dua pandangan begitu ya.
Bagaimana kemudian melihat
Jalannya ajang Formula E.
Tapi saya ingin tanya ke Anda.
Apakah memang unsur politis cukup signifikan mewarnai ajang Formula E ini?
Tapi kita akan bahas sesaat lagi.
Kita akan break dulu.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya langsung ke Kang Ujang.
Apakah memang unsur politis sangat signifikan?
Mewarnai ajang Formula E ini?
Ya, saya melihatnya gini.
Ya, saya sepakat dengan Bang Roni ya.
Ini soal momentum atau pagelaran otomotif dunia yang kita semua harus terlibat.
Bukan hanya apa namanya para sponsor, tapi masyarakat Indonesia.
Bahkan insya Allah besok saya juga nonton.
Karena kita peduli terkait dengan itu.
Bukan persoalan Anies, bukan.
Dan kita juga sering mengkritik Anies.
Ini adalah momentum.
Di mana DKI Jakarta dan bangsa ini.
Bahwa kita adalah apa namanya memiliki prestasi otomotif dunia.
Kita bisa bangga menyelenggarakan itu.
Cuma persoalannya wilayah ini ditarik ke wilayah politik.
Saya melihat begini.
Berbeda perlakuan itu dengan Mandalika.
Kenapa di Mandalika itu berbeda?
Karena di situ ada apa namanya panggung panggungnya, mohon maaf, Menteri BUMN.
Lalu panggungnya Pak Sandi.
Bahkan saya tanya salah satu menteri yang membidangi olahraga.
Saya tanya, lah Pak Menteri kok nggak datang ke sana?
Memang di sana panggungnya panggung Erick Thohir dan panggungnya Sandiaga Uno.
Nah, mereka itu dari sisi politik, mohon maaf ya.
Perspektif lawan politiknya Anies itu.
Bahwa Formula 1 itu akan dijadikan.
Tanda petik saya katakan.
Apa namanya, momentum.
Anies apa namanya dalam konteks.
Nah, sebenarnya dugaan inilah yang membuat.
Apa namanya, momentum adanya formula ini menjadi persoalan.
Akhirnya tidak ada iklan dan lain sebagainya.
Saya begini, saya punya pengalaman.
Saya pernah jadi konsultan BUMN.
Nah, saya juga pernah dulu jadi tim sukses ya.
Ketua DPR bahkan dulu di masa yang lalu lah.
Kalau soal BUMN itu kalau mau bantu bisa bantu kok.
Waktu itu saya telepon direksinya aja.
Sebagai orang biasa gitu.
Kalau niatnya membantu bisa membantu kok.
Apalagi Bang Roni sudah ketemu menterinya.
Kalau memang niatnya membantu, bisa membantu kok.
Saya punya pengalaman itu.
Bahkan saya pernah didanai apa namanya.
Studi banding ke Eropa oleh BUMN gitu. Itu.
Itu terjadi gitu.
Masa hanya untuk katakanlah kita yang konsultan saja bisa.
Masa untuk penyelenggaraan momentum apa namanya.
Formula E tidak bisa.
Nah, ini menjadi persoalan.
Oleh karena itu saya melihatnya.
Saya punya pengalaman begini.
Erick Thohir itu kan pernah jadi ketua penyelenggara Asian Games.
Di mana dari situ namanya bagus.
Lalu ditarik jadi sebagai ketua tim sukses Jokowi Ma'ruf.
Dari situ menjadi Menteri BUMN.
Lalu dari situ pula dia sekarang menjadi calon capres dan cawapres.
Nah, dari analogi ini saya menganalisa gitu ya.
Dugaan, mohon maaf tanda petik.
Seolah olah akan dijadikan kendaraan Anies untuk bisa menaikkan elektabilitas itu.
Padahal belum tentu juga.
Kan tadi sudah dijelaskan oleh Bang Roni bahwa ini adalah.
Apa namanya untuk kepentingan bangsa dan negara.
Oke, jadi BUMN kalau mendukung Formula E berarti BUMN mendukung Anies untuk semakin populer.
Dan semakin naik elektabilitasnya menjadi capres.
Bisa diterjemahkan seperti itu.
Melihat begitu.
Itu bukan panggungnya ibarat Erick Thohir lah.
Kira-kira bukan panggungnya Sandi.
Jadi yang nggak mau juga mereka memberi ruang kepada katakanlah Anies.
Untuk bisa menaikkan elektabilitas itu.
Nah, saya melihatnya seperti itu ya Bang Roni dan Bang Gilbert.
Saya merasakan ya bagaimana Bang Roni sebagai ketua penyelenggara.
Sebagai pelaksana mengalami kesulitan kesulitan dalam konteks penyelenggaraan itu.
Ya kita bantulah.
Saya sebagai rakyat biasa, sebagai dosen.
Bahkan insya Allah besok saya sudah dapat tiket untuk bisa nonton.
Bukan karena persoalan.
Politiknya, bukan persoalan Aniesnya.
Tapi persoalan bangsa Indonesia.
Bahwa kita ingin menunjukkan kepada dunia bahwa Jakarta aman, Indonesia aman.
Bahwa kita bisa dibanggakan di kancah internasional.
Dan ini kan sudah Bang Roni katakan 150 negara yang akan menonton kita.
BUMN-nya tidak peduli.
Saya sangat paham karena banyak kenal direktur BUMN.
Bahkan dulu ya pernah juga.
Tanda petik ikut ikut pernah menjadikan direksi BUMN.
Saya agak tahu lah kira-kira.
Oke, kalau kemudian kita bicara dukung mendukung.
Apakah kemudian ini kaitannya hanya kepada institusi BUMN saja?
Ataukah lebih jauh lagi, Kang?
Lebih ke pemerintah pusatnya.
Kalau Anda melihatnya bagaimana?
Inilah yang agak rumit ya.
Karena saya membaca begini.
Yang memang targetnya adalah.
Agar Anies tidak nyapres.
Jadi katakanlah Anies itu bagaimanapun caranya tidak bisa nyapres gitu loh.
Ini juga menjadi persoalan.
Oleh karena itu sebenarnya dibutuhkan kebesaran jiwa dari semua elit.
Baik dari Pak Presiden, Pak Wakil Presiden, Menteri.
Semua komponen bangsa termasuk BUMN.
Untuk sama-sama peduli gitu loh.
Ini kan anak bangsa yang menyelenggarakannya.
Jadi kenapa tidak didukung?
Ini justru aneh.
Nah, inilah persoalan otomotif ditarik tarik ke wilayah politis.
Karena bukan apa namanya panggungnya.
Karena bukan tempatnya.
Tidak bisa katakanlah untuk jadi panggung politik pihak tertentu.
Katakanlah oleh Pak Menteri itu.
Maka akhirnya tidak dibantu.
Padahal kalau mau membantu.
Mohon maaf, dalam semalam bisa itu.
Saya punya keyakinan itu.
Karena saya punya pengalaman.
Terkait dengan apa namanya kenal kenal dengan banyak direksi.
10.
Tahun lalu bahkan saya.
Anda melihatnya bagaimana?
Sebetulnya kan ini cuma urusan goodwill artinya.
Sebentar, saya mesti klarifikasi.
Tadi kan Bang Syaroni bilang jangan dikaitkan dengan politik.
Mungkin tadi Bang Ujang kurang dengar kali.
Malah kemudian menjadi dikaitkan seluruhnya ke politik.
Jadi saya kira ini tadi mesti Bang Syaroni ngomongnya ke Bang Ujang.
Ini bukan ke saya sebenarnya.
Ke pemirsa.
Ya, Bang Saroni ya.
Lalu yang kedua.
Ini kan sebenarnya ada persoalan yang serius.
Di mana BPK mengatakan ini tidak boleh menggunakan uang negara.
Ini adalah business to business.
Itu kan hasil temuan BPK.
Di 2020 atau 2021 yang kemudian.
Sesudah pembayaran dari komitmen fee yang 560 miliar.
Lalu turunkanlah kemudian pendanaan itu harus menjadi dana dari BUMD, Jakpro.
Sebenarnya itu juga adalah dana APBD.
Karena itu kan keuntungan Jakpro yang kemudian dipakai untuk melakukan ini.
Harusnya keuntungan.
BUMD itu kan adalah pemasukan buat APBD.
Tetapi keuntungan mereka misalnya membangun JIS yang 4,5 triliun.
Itu kemudian mereka gunakan untuk ini.
Nah, kemudian kalau dikatakan 150 negara.
Ya Zoom pertemuan kita sekarang pun ditonton lebih dari 150 negara seluruh dunia.
Asal dia mau nonton aja.
Jadi nggak ada bedanya Formula E besok dengan siaran langsung kita hari ini.
Karena semua sekarang sudah mendunia.
Lalu kemudian kalau dikatakan itu uangnya Bang Sahroni.
Saya mesti klarifikasi, itu uang DKI.
Miliar diberikan tanpa persetujuan DPRD.
Lalu kemudian diberikan lagi 100.
Saya kalkulasi ini nanti bisa klarifikasi Bang Syaroni.
Saya kalkulasi sekitar 10 sampai 20 M pemasukan.
Sementara pengeluaran 700.
Jadi kita masih merugi 700 miliar lebih.
Ini yang saya katakan.
Semoga itu besok bisa menghasilkan keuntungan yang besar.
Ini tidak akan pernah menguntungkan.
Ini tentu sangat sangat merugikan.
Sebenarnya kalau ini tidak dikerjakan,
Dikerjakan, kita nambah rugi lagi 100.
Jadi sebenarnya makin rugi kita kalau kerjakan.
Tetapi ada konsekuensi memang.
Dan itu kesalahan kenapa ditandatangani dulu di New York.
Melewati masa jabatan.
Tanpa persetujuan DPRD.
Tanpa konsultasi dengan pemerintah pusat.
Lalu kalau sekarang kemudian ada BPK mengatakan.
Tidak boleh dana dari pemerintah turun.
Termasuk dari BUMN.
Itu adalah sesuatu yang sangat sangat dikhawatirkan oleh BUMN.
Karena ada temuan dari BPK itu.
Jadi jangan kemudian kita melihatnya terlalu jauh.
Saya kira ini hal yang mesti kita klarifikasi.
Saya justru melihat elektabilitasnya Anies.
Akan menurun dengan Formula E ini.
Karena merugi luar biasa besar.
Yang naik justru namanya Bang Syahroni.
Mudah-mudahan bisa jadi cawagupnya Nasdem.
Nanti kalau jadi cawagupnya Nasdem.
Ya jangan lupa kita ya Mas Ini.
Ya, calon gubernur.
Tetapi kalau soal kemudian dikatakan.
Bahwa ini kemudian rasanya.
Karena ada rasa dari BUMN tidak mau mendukung.
Kalau soal rasa saya nggak bisa komentar.
Karena Bang Sahroni itu sukanya baju biru.
Saya sukanya baju merah.
Tapi itu sah-sah saja dua-duanya.
Jadi soal rasa ya nggak bisa saya komentari ya.
Lalu kemudian kalau Mandalika.
Mau dibandingkan dengan Formula E.
Mandalika itu well prepared.
Sangat matang persiapannya.
Dan kemudian tracknya sendiri dipersiapkan.
Selama 2 tahun.
Sedangkan ini baru dapat persetujuan.
Dari Formula E sekitar bulan.
Pertengahan bulan Mei kalau nggak salah.
Yang lebih fix datanya itu di Bang Syahroni.
Tapi saya perkirakan itu pertengahan.
Bulan Mei baru kemudian tiketnya dijual.
Masih untung kemudian tiket bisa terjual.
Jadi jangan kemudian dilibatkan.
Bahwa BUMN yang tidak memberikan ini.
Karena BUMN ini tidak mau.
Tapi temuan BPK.
Yang mengatakan ini tidak boleh.
Itu yang membuat kemudian BUMN tidak mau.
Itu sebabnya kemudian BUMD.
Yang kemudian diturunkan.
Jadi tidak usah ditafsirkan.
Terlalu jauh ke politik.
Seperti kata Bang Syahroni.
Itu sangat fair itu ucapan itu.
Dan saya pikir ya mudah-mudahan Bang Sahroni.
Besok acara bagus berlangsung.
Tidak sampai kemudian kocar kacir.
Saya kira itu mesti kita ingat.
Bang Roni, silakan ditanggapi.
Anda ingin memberikan tanggapan.
Ini tadi penjelasan Bang Gilbert.
Kurang lebih ini semata-mata adalah.
Kemudian juga masalah anggaran.
Dan lain sebagainya.
Terima kasih Pak Gilbert.
Kalau di apple to apple dengan Mandalika.
Sirkuit yang permanen.
Yang luasnya juga.
Nggak bisa disamain dengan.
Dan Mandalika proses 2 tahun itu karena.
Yang didesain memang.
Dengan kondisi khusus.
Nah, ini adalah.
Formula E sendiri.
Itu dengan 2,4 kilo.
Waktu yang mepet.
Dan ini adalah mereka profesional di bidangnya.
Hanya butuh waktu tidak lebih dari satu bulan.
Dan jadi besok tinggal ready to race.
Ini luar biasa gitu.
Saya sebagai pelaku motorsport.
Itu terkagum-kagum mereka bekerja.
Dengan kerja dari pagi dari jam 7 sampai jam 11 malam.
Akhirnya jadilah sirkuit itu.
Yang besok akan kita laksanain.
Mohon doa bagi semua masyarakat Indonesia.
Dan ini menjadi kebanggaan kita bersama.
Oke, jadi artinya Anda sudah melihat bahwa perjuangan.
Untuk mewujudkan Formula E ini.
Sudah cukup besar dan berat begitu ya Bang Roni ya.
Sehingga harapannya problematika yang tadi disampaikan Bang Gilbert.
Soal urusan teknis.
Dan soal urusan.
anggaran dan lain sebagainya itu.
Kemudian bisa dimaklumi begitu ya.
Sehingga ada dukungan yang jelas begitu dari pemerintah pusat dalam hal ini BUMN.
Jadi terkait dengan perusahaan BUMN.
Lagi-lagi kita sudah tidak lagi untuk bisa debatable dengan BUMN.
Kalau akhirnya terlambat.
Tapi saya sudah bertemu dengan Pak Erick Thohir.
Dan saya sudah menyapa Arya Sinulingga melalui WhatsApp.
Dan tidak dia reply.
Dan akhirnya sekarang besok penyelenggaraan berjalan.
Agar ini berjalan lancar dan sukses.
Untuk nama Indonesia.
Baik, kita semua punya perspektif yang sama.
Kita semua berharap bahwa Formula E besok akan berjalan dengan sukses.
Salah satu harapannya juga kehadiran Presiden Jokowi untuk membuka ajang Formula E ini.
Kita akan bahas lebih lanjut lagi soal bagaimana signifikannya.
Atau bagaimana kemudian dampaknya kehadiran Presiden Joko Widodo ini.
Kita akan bahas sesaat lagi, kita harus break dulu.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Bang Roni, apakah sudah ada kepastian bahwa Presiden Joko Widodo akan hadir?
Dalam ajang Formula E besok dan akan membuka ajang Formula E tersebut?
Alhamdulillah baru baca berita Presiden hadir besok.
Oke, jadi baru saja diterima beritanya bahwa Presiden dipastikan akan hadir begitu ya. Benar.
Nah, seberapa kemudian apa ya, seberapa menggembirakan berita ini kemudian diterima
Terharu dan bangga bahwa beliau sebagai kepala negara hadir di tengah-tengah kita.
Menyaksikan langsung balapan Formula E yang pertama.
Dan pertama menjadikan sejarah, ini adalah legasinya Pak Presiden Jokowi.
Menyaksikan Formula E di Ancol.
Baik, Kang Ujang, Anda melihatnya bagaimana?
Kehadiran Presiden Joko Widodo dalam ajang Formula E ini apakah kemudian akan
Situasi sekarang mungkin agak sedikit memanas begitu, apakah kemudian akan
Mendinginkan situasi politik yang kurang lebih agak memanas ini?
Bang Romi yang tentu sudah berikhtiar keras untuk bisa menghadirkan atau mengundang Pak Presiden.
Yang kedua, dari sisi itu saya melihat ini jiwa besar dari Pak Presiden ya. Saya melihatnya sosok negarawan.
Dia mengesampingkan hal-hal perdebatan-perdebatan yang ada di narasi politik kita.
Tetapi masuk ke wilayah Formula E ini sebagai sosok presiden yang memang layak dibanggakan.
Untuk masyarakat Indonesia.
Jadi perdebatan dihilangkan, katakanlah apa namanya saling apa namanya, intrik itu dihilangkan, kontradiksi itu dihilangkan.
Sehingga Pak Presiden hadir di acara besok.
Tentu ini menjadi kebanggaan seluruh rakyat Indonesia ya, bukan hanya Bang Roni sebagai ketua pelaksana.
Kita juga, saya sebagai rakyat juga bangga ketika presiden hadir.
Karena inilah sebenarnya momentum terbaik sejarah bangsa diciptakan besok gitu loh.
Dalam konteks penyelenggaraan Formula E yang pertama kali di dunia kata Bang Sahroni.
Tentu ini apa secara psikologis ini.
Menghilangkan perdebatan bahwa ini adalah forumnya Anies gitu loh, bahwa ini adalah milik Anies gitu loh.
Ya ini forum bersama, forumnya Pak Presiden, forumnya Pak Sahroni, dan forum kita semua rakyat Indonesia.
Oleh karena itu saya sering mengkritik Anies, saya sering mengkritik apa namanya Pemprov, termasuk mengkritik Formula E.
Tetapi ya saya juga dapat tiket kok, beli tiket untuk bisa hadir.
Karena ini memang kebanggaan kita semua.
Jadi bukan berpikir tentang politis semata sehingga.
Dibantu tadi.
Sehingga seolah olah bahwa itu panggungnya Anies.
Inilah kekeliruan yang dipandang oleh politisi lawan politiknya Anies.
Bahwa itu akan dijadikan momentum momentum terkait dengan politik Anies itu.
Tapi saya melihatnya ini soal politik kebangsaan gitu loh.
Bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Presiden sudah tepat, hadir itu masuk ke wilayah spot ya, apa namanya.
Di mana dilihat oleh dunia bahwa inilah legacy dari Pak Presiden, legacy dari Bang Roni.
Yang kita sama-sama mudah-mudahan besok kita doakan semuanya berjalan dengan lancar.
Kita semua tentu besok ya cuacanya bagus gitu kan.
Apa namanya, balapannya juga berjalan dengan baik.
Dan tentu kita menikmati ketika insya Allah besok Pak Presiden bisa hadir.
Ini kebanggaan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Dan saya mengucapkan selamat kepada Bang Roni dan selamat juga kepada Pak Jokowi.
Sebagai sosok negarawan yang bisa menyatukan konteks perbedaan terkait persoalan Formula E.
Yang selama ini banyak diperdebatkan di ruang publik.
Oke, untuk Pak Anies Baswedan tidak mengucapkan selamat nih, Kang Ujang.
Ya selamatlah, sama.
Tetapi saya lebih banyak mengkritik beliau.
Oke. Selamat juga lah sebagai katakanlah gubernur ya yang sama-sama sukses menyelenggarakan Formula E besok.
Oke, Bang Gilbert terakhir.
Jangan lupa, Mbak Eva, saya selamat juga Bang Gilbert karena beliau yang kritis.
Selama ini objektif mengkritisi persoalan formula.
Dan itu jarang dilakukan oleh seorang anggota DPR.
Dan Bang Ribet lah orangnya yang peduli terhadap bangsa terkait dengan kritikan-kritikan objektifnya itu.